Jika tak sempat membuat makanan berbuka, Anda bisa coba datang ke kedai makan di kawasan kuliner.
Jalan Sudirman, Kota Bandung, Jawa Barat. Di sini tersedia burger dengan saus cabai pedas. Untuk
Cabai yang digunakan adalah jenis Carolina Reaper, yaitu cabai terpedas di dunia. Versi
Guinness World Record tahun 2013. Langsung saja kita lihat proses pembuatannya. Daging ayam.
File dibalur ke dalam tepung terigu dan susu. Setelah semua tercampur rata, daging digoreng.
Sambil menunggu matang, buat chili oilnya. Minyak dicampur dengan cabai bubuk dan bumbu rempah yang
Sudah diracik. Daging kemudian dimasukkan dan dibalurkan hingga merata bumbunya. Lanjut susun.
Roti burgernya dengan taburan mayones, file ayam, dan taburan cabai aslinya. Meskipun di dalam sini.
Ada bumbu-bumbu lainnya seperti racikan mayones, tapi tetap pedesnya dominan.
Banget, super pedes. Terbukti si cabai Carolina ini adalah cabai terpedas di
Dunia karena satu buah cabai ini perbandingannya 440 buah cabai merah.
Untuk mencobanya, siapkan uang sebesar Rp55.000 untuk satu porsinya.